Duduk, duduk, Mas.
Oh, bukan ya?
Meliput BUMN wartawannya nggak sebanyak begini.
Luar biasa sepak bola ya.
Ya tentu saya mengucapkan terima kasih.
Yang sudah diberikan oleh.
Wasit, pelatih, pemain.
Dan kita lakukan hari ini.
Ini belum merupakan kemenangan.
Ini bukan kemenangan.
Ini bukan kemenangan saya.
Harus kita buktikan.
Menjadi kemenangan bersama.
Membangun yang namanya.
Sepak bola bersih.
Bahwa perlu nyali.
Memperbaiki sepak bola Indonesia.
Tidak perlu teori-teori.
Kita sudah tidak bicara nyali lagi.
Tapi kita bicara.
Memang kita berprestasi.
Dan tentu saya berharap.
Dukungan para media semua.
Sepak bola yang bersih.
Ini menjadi tujuan yang utama.
Baru kita bicara prestasi.
Tidak mungkin kita bicara prestasi.
Tapi sepak bolanya nggak bersih.
Dan ini tidak mudah.
tapi akan jelas
4 hari lagi.
Artinya apa? Martabat bangsa kita ini tidak hanya di penyelenggaraan yang utama, ini kita pertaruhkan.

Tentu untuk tim nasional, saya akan segera berbicara dengan para pelatih pemain, apa yang kita bisa support untuk mereka, mereka berikan yang terbaik.
Tidak mudah, tapi kita coba berikan yang terbaik.
Itu saja dari saya. Mungkin ada teman-teman tiga pertanyaan cukup ya karena.
Kalau bicara masalah pembenahan, bicara Liga 2, Liga ada Timnas, kan saya sudah bilang, 2 minggu lagi kita akan adakan sarasehan sepak bola.
Di mana Sarasehan Bola itu kita akan bikin per kelompok, Liga 1, Liga 2.
Liga 3, Timnas, perwasitan, kepelatihan, futsal, sepak bola wanita. Nanti kita bikin kamar-kamar sendiri.
Nah, di situlah saya akan melempar ya garis besar visi misi yang kita sepakati bersama-sama.
Bukan visi misi saya, tapi visi misi Liga 1 apa, visi misi tim nasional apa, visi misi perwasitan apa.
Nah, saya akan kasih waktu 6 jam, 7 jam.
Untuk ya berdebat, berdiskusi, tapi keluar dari kamar semuanya harus tanda tangan.
Jadi jangan ada setelah diberi kesempatan diskusi, keluar kamar bilang saya sebenarnya nggak setuju.
Ini jangan menjadi kebiasaan bangsa kita yang bilang setuju nanti menarik janji.
Nah, ini yang kita akan lakukan dalam 2 minggu.
Nah, dari situ baru kita bicara apa? Blueprint.
Nah, nanti kalau sudah itu baru kita paparkan sama media.
Ini seperti ini.
Itu yang tadi saya tawarkan sejak awal, media harus menjadi apa? Watchdog.
Dan saya akan bikin press conference tanggal 5.
Mudah-mudahan nggak meleset.
19. 19 hari Minggu kan?
Insya Allah kalau tidak meleset, kita akan press conference.
PSSI, ya sama media.
Tapi nggak jongkok gini, nanti duduk-duduk lah ya.
Makanan juga lebih enak gitu ya.
Kita tunggu sabar.
Rencananya tanggal 19 jam 5.
Di situ juga nanti perwakilan FIFA hadir.
Salah satunya.
Bagaimana kita membersihkan match fixing.
Nanti kita coba tawarkan aturan siapa yang main.
Kita sepakati gitu.
tunggu tanggal sembilan belas
Ya.
Ada pembicaraan nggak setelah?

Alhamdulillah saya rasa Pak Nyala seorang gentleman.
Dia ngerti bagaimana sepak bola.
Beliau sudah tahu ya pahitnya, manisnya.
Dan kita berkompetisi secara terbuka, secara bersahabat.
Karena saya yakin semua calon-calon ataupun sekarang yang sedang bersaing.
Calon waketum exco niatnya baik.
Niatnya ingin memperbaiki.
Cuman selama ini kalau menurut saya tidak punya rule of the game.
Harus ada aturannya.
Harus ada aturannya.
Bila yang tidak ngikutin peraturan, silakan mundur.
Tapi aturannya kita sepakati bersama-sama.
Jangan semua mau ngatur.
Aturannya harus ada disepakati.
Berarti akan ada perubahan statuta, Pak?
Akan ada perubahan statuta?
Insya Allah itu akan menjadi salah satu dorongan perubahan statuta yang kita harapkan.
terima kasih pak
terima kasih pak
Kalau tadi lihat salah satu pemilihan exco minimal satu perempuan.
Peraturan dunia internasional olahraga yang kebetulan saya IOC member itu 30% perempuan.
Ada yang harus kita perbaiki.
Bukan salah dan benar.
Aturan itu kan dibuat oleh manusia juga.
Tetapi ketika terjadi adaptasi, terjadi perubahan, ya kita sebagai manusia harus beradaptasi.
Itu contoh salah satu yang saya akan usulkan.
Bahwa keterwakilan perempuan di dunia sepak bola, di manajemen sepak bola.
Paling tidak ya 20-25%, bukan hanya satu.
Wasit, kenapa nggak kita coba wasit perempuan juga?
Ada polisi perempuan, ada TNI perempuan, kenapa wasit nggak bisa?
Karena saya yakin dari pengalaman saya di tempat lain, kan nggak boleh yang lain ya ngomong, di tempat yang lain.
Ketika saya dorong jumlah kepemimpinan wanita.
Itu perubahannya sangat signifikan ya di tempat saya yang lain. Hasilnya kerasa.
Ini bukan ngerayu ya, emang ini realita.
Nah itulah, dan saya juga akan mendorong.
Banyak kepemimpinan muda nanti.
Karena ini eranya anak muda.
Mayoritas menurut kita muda.
Tentu yang senior mendorong, mendukung, menjadi mentor, jangan ditinggalin.
Tetapi ujung tombaknya kalau bisa ya muda-muda lah ke depan. Ya.
Kita coba bikin transformasi sepak bola Indonesia yang benar-benar punya fondasi, bukan hanya mimpi.
Cita-citanya ada, tujuannya ada.
Tapi fondasinya harus dijalani.
Saya harus ke atas, ada pemilihan ya.
Nanti kita ketemu lagi.